Kendaraan pembawa penonton atau pengunjung kejuaraan dunia perahu F1 Powerboat Lake Toba 2022.
Yang datang dari arah Parapat hingga Medan harus masuk ke kantong parkir Lumban Pea. Di sini
Telah disiapkan lapangan yang luas yang dapat menampung 500 hingga 1000 kendaraan. Penonton
Atau pengunjung kejuaraan dunia perahu F1 Powerboat Lake Toba 2023 harus meninggalkan
Kendaraan mereka. Sebagai gantinya, mereka akan diantar dengan shuttle bus yang disediakan pemerintah.
Provinsi Sumatera Utara, dari bus Mebidang yang besar hingga bus sedang seperti Toyota Hiace.
Berjumlah 95 unit. Penonton kejuaraan dunia perahu F1 Powerboat Lake Toba 2023 akan diturunkan di
Sejumlah titik berjarak 400 meter hingga 1 km dari venue utama dan harus berjalan kaki ke lokasi.
Kalau pengunjung, bukan pengunjung, artinya masyarakat yang memang rumah ada kepentingan di mana.
Di seputaran Jalan Sisingamangaraja itu kita bisa alihkan melalui bypass tadi. Ada jalan yang sudah
Disiapkan untuk masuk juga ke pusat kota, ke Balige-nya. Itu sudah dilakukan, sudah diupayakan. Bagi
Pengendara yang tidak akan singgah di Balige dapat meneruskan perjalanan lewat jalan bypass.
Jalan yang mulus dan baru dibangun ini.
Dapat dilalui untuk menuju Porsea atau Tarutung di Tapanuli Utara.
Arus lalu lintas dari Medan maupun dari Parapat dialihkan ke jalur lintas ini. Dan
Tidak dapat diizinkan masuk ke Kota Balige, sehingga dapat meneruskan perjalanan menuju
Tapanuli Utara maupun Porsea. Meski dilakukan rekayasa lalu lintas, Polda Sumatera Utara
Menjamin kegiatan ibadah dan aktivitas masyarakat tetap dapat berjalan seperti biasa. Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Toba, Sumatera Utara.